Sulitnya air bersih, pencemaran dan kerusakan lingkungan, serta polusi udara.
Ada sekian banyak bentuk keprihatinan terhadap kondisi bumi saat ini.
Atas jasanya memberikan semua kebutuhan manusia selama ini.
Sebenarnya apa yang didapat bumi sebagai imbal baliknya?
Telah hadir bersama saya malam ini aktris senior.
Yang juga menjadi pengisi suara dalam video yang baru saja Anda saksikan tadi.
Ada Christine Hakim di Studio 3 CNN Indonesia Tonight malam hari ini.
Halo Ibu Christine, apa kabar?
Oke, berbicara soal video tadi, Anda sebagai pengisi suara, sebagai Ibu Pertiwi.
Ini sebenarnya apa yang Anda concernkan dalam video tersebut?
Saya bersyukur sekali kok sepertinya menjadi gayung bersambut pada saat saya di approach oleh.
Pihak dari Konversi Internasional Indonesia ini untuk mengisi suara ini.
Karena sebelumnya saya punya pengalaman.
Yang saya anggap sebagai manusia ini menjadi satu peringatan buat saya.
Sewaktu saya syuting di Maluku Utara.
Saya sempat waktu itu mau membuat film dokumenter tentang Sel Morotai.
Lalu saya naik kapal KRI Banda Aceh dari Ternate ke Morotai.
Saya sempat mempertanyakan setelah saya sholat Isya.
Saya mempertanyakan Tuhan, kalau saya harus mencintai Indonesia.
Itu untuk apa sih?
Saya bersyukur sekali, saya merasa itulah jawaban Tuhan setelah 6, nggak sampai 10 jam, dalam waktu kira-kira 6 jam.
Saya mendapatkan jawaban bahwa kita ini bangsa Indonesia yang hidup lahir di tanah dan air dan udara Indonesia.
Sebetulnya sudah dititipkan alam ini kepada bangsa ini.
Kepada kita semua.
Oksigen untuk kebutuhan dunia. Gitu kan.
Jadi pada saat saya dihubungi untuk mengisi suara ini.
Inilah saya pikir memang momentum untuk saya juga sebetulnya pertama adalah mengingatkan diri saya sendiri.
Tapi untuk mengingatkan kita semua.
Itu menjadi tanggung jawab kita.
Untuk menjaga alam ini sebagai titipan dari Sang Pencipta untuk kita yang memelihara.
Tapi bagaimana sekarang seorang Christine Hakim melihat alam sendiri?
Jelas ya, kita tidak bisa bahwa seperti juga yang ada di dalam narasi film yang kita baru lihat.
Itu gitu yang saya isi, bahwa memang alam tidak butuh kita, tapi kita yang membutuhkan alam.
Ini yang menarik.
Dan bahkan saya belajar itu dari rumah.
Orang yang paling sebetulnya geli sama cacing.
Tapi setelah justru saya mengisi suara ini.
Saya semakin terpanggil untuk memperhatikan alam secara serius betul-betul ya.
Bahkan sekarang kalau ada saya melihat cacing di rumah saya nggak mau matikan.
Itu saya geser aja balik ke tanah.
Even cacing itu sendiri kan menyuburkan tanah.
Jadi semua ada ekosistem bahwa makhluk dan tanaman dan
Itulah kebesaran dari sang pencipta ya, menciptakan bahwa bagaimana kita kemudian menjaga keseimbangan alam ini ya, harmonisasi alam ini.
Saya yakin Ibu juga setuju bahwa narasinya sangatlah cantik, sangatlah luar biasa.
Sindirannya sangat halus, tapi sangat tajam. Sindirannya sangat halus.
Ketika Anda membacakan itu, ada perasaan apa?
Ya, seperti terpukul juga ya.
Betul juga saya pikir ya.
Karena selama ini kita tidak menyadari gitu ya.
Bahkan setelah justru video ini sering sekali diputar di mana-mana.
Bahkan di mana ada kesempatan saya diminta untuk bicara masalah alam gitu ya.
Saya selalu minta bantuan teman-teman dari konvensi internasional Indonesia ini untuk bisa meminjamkan videonya gitu ya.
Karena bukan seri dari bumi ini, Ibu Pertiwi saja.
Tapi ada serial dari air.
Ada hutan juga ya.
Jadi dan itu pun gitu ya.
Saya nggak mengerti gitu, apakah memang mereka belum sadar ataukah memang mereka tahu tapi tidak peduli sebetulnya gitu loh dengan ini.
Karena seperti kita ketahui masih sering sekali terjadi dan banyak sekali terjadi.
Kita tidak usah lihat di negara lain gitu ya.
Tapi di negara kita tercinta yang memang kita dititipkan ini oleh Tuhan.
Bukan kebakaran hutan, tapi pembakaran hutan yang saya lihat.
Jadi bukan kebakaran hutan, tapi pembakaran hutan.
Mungkin kebakaran yang natural karena panas bumi ya, hanya sebagian kecil saja saya kira.
Berarti kalau pembakaran.
Itu pun sebetulnya bisa diminimize.
Kalau kita sudah tahu memang ini kita sebagai daerah yang ring of fire ini kan ya.
Sehingga mungkin ada unsur panas buminya bisa saja meningkat.
Apalagi di dalam global.
Nah, ini yang sebetulnya itu kan kita bisa jaga.
Kita bisa antisipasi untuk tidak terjadi gitu loh.
Tapi dari kata-kata pembakaran hutan berarti ada unsur manusianya di dalamnya.
Menurut Anda bagaimana dengan manusianya sendiri?
Saya tidak paham, mungkin dia lupa bahwa Tuhan itu ada.
Karena kalau dia tahu bahwa Tuhan itu ada gitu ya, seperti yang tadi saya katakan.
Kita sebagai makhluk ciptaan Tuhan yang paling sempurna.
Yang diberikan akal untuk berpikir, tapi kok tidak berpikir, gitu kan.
Jadi sebetulnya buat saya manusia-manusia seperti itu, saya tidak mengerti lagi harus bagaimana mengatakannya ya.
Tapi saya berharap bahwa kita semua harus segera menyadari betapa pentingnya.
Karena masa depan kita tergantung dari apa yang kita tanam gitu ya.
Kalau yang kita tanam adalah memang sikap kelakuan-kelakuan yang buruk.
Maka kita akan menuai hasilnya pun yang buruk nantinya gitu ya.
Nah, inilah yang, dan jangan berpikir bahwa kita tidak harus mempertanggungjawabkan ini semua.
Saya coba berangkat ini dari rumah ya.
Oleh keluarga besar.
Termasuk apa namanya asisten rumah tangga itu.
Saya selalu ingatkan bahwa ini secara hukum mungkin memang ini rumah keluarga gitu ya.
Lemah kami gitu ya.
Tapi kalau mau lihat dari hubungan kita sama Tuhan ya.
Ini kita semua cuma dititipkan.
Beberapa tahun belakangan ini, khususnya di Indonesia, ramai dengan reklamasi.
Dari Bali hingga ke Jakarta seperti itu.
Sebenarnya menurut Anda sebagai seorang seniman.
Juga sebagai pemerhati lingkungan.
Apakah Indonesia sudah butuh reklamasi?
Tapi kita tunggu dulu jawabannya.
Karena kita nanti akan lanjut lagi perbincangan dengan Christine Hakim di CNN Indonesia Tonight.